Mak minta tolong beliin gudeg ya, 3 bungkus.
Bungkus satu lagi buat siapa, Mak?
Ya buat lo.
Yo, Bapak pergi dulu ya.
Iya Pak, Bapak mau ke rumah Babe.
Enggak, mau ke rumah Haji Murod.
Oh, nggak sekalian makan siang dulu atuh, Pak.
Nggak usah ah.
Oh iya Pak, ular yang kemarin di rumah emak, Bapak buang ke mana?
Nggak dibuang sama bapak mah disimpen.
Oh, disimpan di mana, Pak?
Itu di belakang kamu.
Pur, Neng Laras SMS nih.
Dia minta dijemput.
Ya udah lu jemput sono.
Kamu mau jemput enggak?
Pur, Pur. Jangan dicuekin atuh, Pur.
Siapa yang nyuekin, Tis?
Kan dia SMS-nya lu, berarti lu yang jemput.
Kalau dia SMS-nya gue, ya gue yang jemput.
Jadi kamu maunya di SMS duluan.
Tapi jangan bilang saya nggak pernah bantuin kamu.
Purnomo!
Pak. Des.
Bapak mau ke mana?
Mau main ke rumah Haji Murod.
Enggak, cuma main aja.
Udah bapak juga nggak tiap hari mancing sama Haji Murod atuh, Tis.
Tiap hari juga nggak apa-apa tuh, Pak.
Buat kesibukan mah.
Nah, tapi kalau bisa sih jangan tiap hari, Pak.
Ulu, ulu, katanya tadi boleh, sekarang jangan.
Udah sana pergi, kasihan penumpang kamu.
Cendol manis dingin. Hehehe.
Ah, mau tau aja lu, Det.
Kalau datang udah senyum-senyum sendiri kayak gitu.
Berarti dia habis mampir.
Ah, sirik aja lu semua.
Ngapain sirik sama lu?
Kalau gue sih ketahuan sama Indro udah punya bini.
Ngapain gue sirik?
Sama bujang lapuk.
Dari mana nih?
Euleuh euleuh Ji, saya teh pulang dari rumah haji.
Sekarang saya mau ke rumah Babe.
Haji dari mana?
Abis beli pelet.
Lagi. Leuh Ji, saya teh udah arah ke sana tuh. Ayo, gue bikinin kopi. Iya.
Beliin gudeg ya, 3 bungkus.
Abang nyari siapa?
Tiga bungkus, satu lagi buat siapa, Mak?
Ya buat lo.
Beli gudeg ya, yang paketan.
Nih duitnya.
Lo sama aja kayak si Kasman.
Emang kenapa kalau disamain sama gua?
Udah, situ layanin dulu aja pembeli.
Abang tahu tempat gudegnya nggak, Bang?
Perlu dicatat nggak?
Makan juga tadi ada paketannya.
Ntar abang tinggal beli aja yang maunya emak.
Di rumah saya sekarang lagi tenang.
Sejak saya izinkan untuk ikut senam zumba.
Sekarang nggak pernah marah-marah lagi sama saya.
Kenapa nggak dari dulu aja ya, Det?
Ya jangan juga.
Jangan selalu ikutin kemauan istri.
Lihat kemampuan lo juga.
Ah, palingan juga cuma sebentar.
Bosen sama sendam jumba.
Pasti bini lu minta yang lain.
Situ tahu apa soal istri?
Yang penting punya dulu.
Ji, saya teh kemarin nangkepin.
Ular dari mana?
Di rumah emak, Ji.
Lu jadi pawang ular panggilan sekarang?
Ulu ulu bukan, Ji.
Ular dari mana?
Kayaknya dari kebun tetangganya emak, Ji.
Mestinya lu suruh Naim nangkep.
Biar dia bisa nyari muka di depan si Mae.
Saya juga udah nyuruh Babeh teh nangkep ular, Ji.
Malah dia di luar nunggu.
Katanya mau nungguin emak.
Saya juga tahu Babe teh tidak berani.
Bang Ojak, op, op, op, op.
Apaan? Bang Ojak mau ke mana?
Lo berhentiin gue cuma nanya gue mau ke mana.
Gua urusan penting nih.
Bang Ojak liat Mas Pur kagak?
Mau di pangkalan nggak ketemu?
gak ada masalah
Aja.
Nanyain si Pur, ada apaan?
Bang Ojak mau aja moto banget.
Mau beli cendol kan?
Bubur kacang hijau kan?
Dibungkus apa makan di sini, Neng?
Dua bungkus ya.
Tapi bungkusnya dipisah.
Kenapa nggak disatuin aja?
Kan sama-sama es cendol.
Yang satu es cendol biasa.
Yang satu lagi?
Abang nggak jual yang spesial.
Abang jual es cendol biasa.
Ada spesial Alia.
Gula merahnya juga banyak.
Oh, yang itu.
Ularnya lu kemanain?
Ulu ulu dibuang atuh Ji.
Kenapa nggak lu simpen?
Siapa tahu udah nyari.
Emangnya buat apa, Ji?
Zaman dulu banyak yang nyariin.
Tahu buat obat apaan?
Itu mah zaman dulu atuh Ji.
Zaman sekarang mah orang-orang teh nyari obatnya ke apotek.
Jangan ke apotek dulu.
Dulu.
Kalau penyakit ringan mah atuh nggak apa-apa, Ji.
Sebaiknya jangan beli obat sembarangan.
Kalau kagak ke dokter ya ke puskesmas.
Ulu ulu, puskesmas memang bagus, Ji.
Lah, zaman udah modern.
Sekarang semua bagus.
Ulu ulu modern apanya, Ji?
Gue ngapain pakai handphone modern?
Teh mau nelpon Neng Ineke.
Alah, masa lalu.
Saya juga lupa, Ji.
Ah, lu pikun di.
Neng, ini spesial buat Neng Alia.
Ini yang biasa.
Hati-hati di jalan ya, Neng.
Pur, Din, sepi banget ya.